Surat edaran Kementerian Kesehatan yang diterbitkan pada 23 Juli 2021 menyatakan bahwa pemberian vaksin dosis ketiga atau booster di Indonesia.
Hanya ditujukan bagi tenaga kesehatan dan tenaga penunjang di fasilitas kesehatan.
Namun faktanya terdapat laporan yang menunjukkan bahwa pihak non tenaga kesehatan ini juga dapat vaksin dosis ketiga.
Dan untuk membahasnya, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan ko-inisiator dari Lapor COVID-19 Ahmad Arief.
Atau yang lebih dikenal dengan Mas Aik.
Dan sebelumnya saya ingin juga menyampaikan bahwa kami sudah berupaya untuk menghubungi pihak Kementerian Kesehatan dan Dinas Kesehatan DKI Jakarta.
Namun belum ada yang bisa bergabung malam hari ini.
Saya langsung saja ke Mas Aik. Selamat malam, Mas Aik.
Ini yang melaporkan temuan temuannya, salah satunya adalah dari lapor COVID-19.
Apa saja temuan yang didapatkan oleh tim lapor COVID-19 terkait dengan vaksin booster bagi mereka yang bukan tenaga kesehatan ini?
Ya, sebenarnya laporan mengenai penggunaan atau penyimpangan vaksin ketiga ya untuk non nakes ini sebenarnya muncul dari berbagai daerah ya.
Waktu itu juga ada laporan yang dari Toraja, ada di Surabaya juga, dan terakhir kemarin misalnya kami mendapatkan di Jakarta.
Jadi kebanyakan adalah rata-rata adalah untuk ini ya, pejabat, untuk aparat, dan untuk bahkan keluarganya.
Dan ini bahkan dilakukan vaksinasi boosternya itu.
Ada yang di kantor kepolisian masalah dan seterusnya, dan juga di perkantoran dan yang lain-lain.
Itu satu sisi adalah pangan seperti itu.
Sisi yang lain, ternyata untuk nakesnya sendiri itu juga banyak yang melapor ke kami yang mereka justru kesulitan untuk mendapatkan booster vaksin ketiga gitu.
Nah, di sisi lain masyarakat umum juga banyak yang melapor ke kami mengenai kesulitan untuk mendapatkan vaksin dosis pertama.
Dan keterlambatan untuk mendapatkan vaksin dosis kedua.
Jadi jadwalnya sudah lewat dan seterusnya.
Beberapa kesulitan untuk mendaftar dan seterusnya.
Jadi ini ada ironi sebenarnya yang menurut kami ini harus diatasi gitu ya.
Oke, dari temuan yang ada, dari provinsi yang ada di Indonesia.
Di mana kemudian ada data yang paling mencengangkan.
Mungkin ada satu daerah yang vaksinasi untuk dosis 1 dan juga 2-nya masih rendah.
Tapi ternyata ada yang sudah dapat dosis ketiga bagi mereka yang non nakes.
Ya, sebenarnya kalau data dari datanya Kementerian Kesehatan sendiri ya.
Dari data apa tuh dashboardnya Kemenkes itu kan sebenarnya kelihatan sekali bahwa.
Daerah Lampung itu yang paling rendah cakupan vaksinnya ya.
Masih sekitar 12 persenan gitu ya.
Itu yang dapat vaksin dosis pertama padahal gitu ya.
Dosis keduanya juga lebih rendah lagi.
Lampung, Maluku Utara, Sumatera Barat, Sulawesi Tengah, dan seterusnya.
Termasuk Sulawesi Selatan sebenarnya masih relatif rendah.
Dan kita masih kita ingat beberapa waktu lalu bahkan secara terbuka.
Pejabat daerah di Kabupaten Toraja ya.
Dan aparat juga menyatakan bahwa mereka sudah vaksin ketiga.
Dan kalau kita ingat beberapa waktu yang lalu misalnya.
Rekaman yang bocor ya, yang diskusi sejumlah pejabat dengan Pak Presiden juga ya.
Di Kalimantan Timur ya, dalam kunjungan presiden waktu itu.
Ada diskusi di antara mereka bahwa masing-masing sudah booster vaksin gitu ya. Jadi.
Ini menurut kami adalah sangat ini ya, apa tuh, menyedihkan sekali ya.
Karena ini persoalan etik dan juga persoalan keadilan ya.
Jadi vaksin itu kan harus didasarkan pada equity sebenarnya, keadilan.
Dan yang sisi yang lain.
Kalau kita bicara mengenai kelompok prioritas dan kelompok rentan ya.
Lansia ini masih banyak sekali yang belum divaksin.
Cakupan vaksin kita untuk lansia ini masih sangat rendah.
Nah, ini lebih membahayakan lagi karena kita tahu bahwa lansia resiko kalau terpapar COVID.
Untuk mengalami keparahan dan meninggal.
Itu sangat tinggi sekali.
Jadi harusnya ini yang justru diprioritaskan dulu untuk mendapatkan vaksin dosis pertama dan dosis kedua gitu.
Jangan dulu berlomba lomba untuk ini apa tuh vaksin dosis ketiga.
Oke, Mas Awi, kita kembali ke Jakarta.
Tadi di awal sempat dinyatakan bahwa dari tim lapor COVID ini.
Bahkan menemukan fakta bahwa ada salah satu praktek pemberian vaksin dosis ketiga.
Di perkantoran yang ada di DKI Jakarta itu detailnya seperti apa?
Apa hasil temuannya?
Ya, jadi itu kami dapat laporan ya dari masyarakat mengenai adanya jadwal vaksin.
Pada hari Rabu kemarin pagi gitu ya.
Undangan ini ditujukan kepada keluarga salah satu ini ya.
Apa itu pejabat gitu, dan ada pengusaha juga yang di salah satu perkantoran di Jalan Sudirman gitu.
Nah, yang menarik undangan ini itu ada wanti-wantinya gitu.
Jangan informasinya jangan disebar ke masyarakat luas gitu.
Dan jelas di situ bahwa vaksinasi ketiga gitu ya.
Nah, kemudian ada teman-teman yang ngecek gitu ke sana gitu paginya tempat.
Tempatnya rupanya kemudian karena kami ramaikan ya waktu itu di sosial media, dipindah tempatnya.
Tetapi dari informasi yang kami dapatkan ternyata tetap dilangsungkan, hanya dipindah ruangannya.
Jadi itu tanggal Rabu 8 September yang lalu.
Jadi sebenarnya diam-diam sebenarnya praktek ini dilakukan gitu ya, dan ini.
Ini kembali kepada persoalan bahwa seharusnya memang ada transparansi.
Ya. Jadi aturan kan sudah jelas ya, surat edaran Kemenkes bahwa booster ini hanya untuk nakes gitu ya.
Dengan alasan bahwa memang nakes memiliki resiko yang paling besar gitu dan seterusnya gitu.
Sebenarnya secara global juga WHO kan juga sudah mengingatkan ya kemarin terakhir beberapa hari lalu.
Sekjen WHO mengingatkan bahwa sebaiknya negara-negara ini menghentikan booster dulu minimal sampai akhir tahun ketika cakupan vaksinasi ini sudah relatif merata gitu.
Nah, Indonesia ini menjadi lebih ironi lagi karena satu sisi ketakupan vaksin kita masih sangat rendah gitu.
Dan vaksin kita ini, dan kita bukan negara yang produsen vaksin, yang berlebih vaksin gitu ya.
Dan sebagian vaksin kita selain dibeli dari uang rakyat ya sebenarnya, uang negara gitu ya, itu kan sebenarnya bantuan gitu.
Yang sangat tidak etis ketika kemudian bantuan itu justru dipakai untuk kalangan elit gitu, bukan diprioritaskan untuk menuntaskan cakupan vaksinasi kita yang masih rendah gitu.
Ini ada double sebenarnya.
Dari sisi aturan juga jelas melanggar gitu ya.
Aturan aturan dari Kemenkes sendiri gitu.
Dan sisi yang lain juga secara etik ini jelas sangat tidak etis gitu.
Dan satu sisi yang lain beresiko merampas keselamatan hidup banyak orang gitu.
Jadi menurut kami ini tumpang apa itu sangat sangat.
Sangat kompleks gitu sebenarnya ininya pelanggarannya.
dan pulgar sebenarnya
walaupun dilakukan diam diam tetap ternyata laporan cukup banyak
Satu pelanggaran yang kompleks.
Tapi ketika kita kemudian mengalihkan atau mencari tahu informasi tanggapan dari pihak pemerintah ini.
Dinas Kesehatan DKI Jakarta, kepala dinasnya bahkan mengaku tidak mengetahui adanya vaksin ketiga bagi non-nakes di Jakarta.
Sementara itu Kementerian Kesehatan kemudian menyatakan bahwa sanksi sanksi ini harusnya diberikan oleh pihak Dinas Kesehatan.
Karena kan bagaimanapun juga setelah menandatangani fakta integritas.
Dinkes inilah yang menjadi pengelola, kemudian bertanggung jawab atas pengawasannya juga gitu.
Nah, kalau melihat kasusnya seperti ini, ada benar-benar di depan mata.
Apakah ini kemudian menunjukkan lemahnya pengawasan dari pemerintah baik itu pusat maupun daerah?
Dan sebaiknya apa sanksi yang memang seharusnya ditegaskan terkait dengan hal ini, Mas Aik?
Ya, jadi kalau menurut kami sih memang harus ada ini ya, apa tuh, kepastian gitu ya, kepastian hukum juga gitu.
Sanksi kan jelas tuh ada pelanggarannya gitu.
Saya ini mungkin juga terkait sama kalau daerah kan berarti kan.
Melalui Menteri Dalam Negeri misalnya.
Dan kalau tapi sisi yang lain kalau kita ingat beberapa waktu lalu ya.
Pengakuan sejumlah pejabat sudah mendapatkan booster ya, tervaksin kepada Pak Jokowi sendiri gitu.
Saya pikir seharusnya presiden juga bersikap tegas ya, bahwa minimal mengingatkan kepada jajaran di bawahnya.
Bahwa sekarang belum saatnya seharusnya melakukan buster di antara kalangan mereka gitu.
Karena aturannya sendiri juga jelas tidak seperti itu.
Sisi yang lain tadi secara etik kan.
Ini sangat apa tuh ya, menciderai sebenarnya, menciderai prinsip-prinsip keadilan gitu ya.
Karena rakyatnya yang masih kesulitan untuk vaksin.
Sementara aparat dan pejabat ini kan salah satu yang paling bertanggung jawab juga untuk menyelamatkan masyarakatnya gitu.
Jadi ini akan mencederai kepercayaan.
Dan bahkan bisa kalau kami bilang bahwa ini bisa merampas ini ya hak masyarakat untuk selamat.
Ya, karena kita tidak.
Tidak bisa bilang bahwa nyawa si pejabat ini lebih tinggi posisinya dibanding nyawa rakyat biasa gitu.
Namanya nyawa itu kan sama sebenarnya posisinya gitu.
Jadi setiap orang berhak di negara ini untuk mendapatkan akses terhadap vaksin gitu.
Yang dibeli oleh negara ataupun dari bantuan negara.
Baik, karena pada dasarnya itu semua datangnya juga dari uangnya berasal dari negara.
Yang berasal dari rakyat pula, dan ada juga sumbangan dari pihak asing.
Yang diharapkan bisa digunakan sebaik-baiknya ya Mas Aik ya.
Kepada masyarakat yang memang betul betul membutuhkan.
Nah, terkait dengan fungsi pengawasan dan juga pembinaan dari vaksin dosis ketiga.
Ini kan kalau dari aturan memang diserahkan kepada dinas kesehatan terkait.
Nah, melihat kondisi saat ini, buktinya banyak yang masih terjadi.
Apa kemudian usulan yang sebaiknya dilakukan oleh pemerintah?
Pengawasan seperti apa, Mas Aik, yang sebaiknya dilakukan pemerintah?
Agar benar benar transparan pemberian vaksin ini di Indonesia.
Yang pertama kalau menurut kami harus dilakukan audit ya, audit mengenai vaksinasi yang sudah didistribusikan.
Misalnya berapa banyak, ke mana, dan seterusnya itu sebenarnya harusnya jelas gitu ya.
Jadi misalnya ini terkait sama vaksin Moderna saja ya.
Bantuan sekitar 8,5 juta gitu ya. Untuk nakes kan seharusnya kan 1,5 juta gitu.
Lalu sisanya itu ke mana saja gitu, rinciannya ke mana. Seharusnya publik bisa melihatnya gitu.
Jadi memang jadi sistem informasi yang seharusnya memudahkan masyarakat untuk memantau itu juga.
Karena ini kan barang publik ya dan hak masyarakat untuk tahu juga gitu.
Jadi auditnya juga sebenarnya bisa juga melakukan audit independen kalau memang.
Karena ini kan persoalan tadi kembali adalah persoalan trust gitu ya.
Jadi dan apa tuh kalau menurut kami ya harus dilakukan audit secara independen.
Dan kalau memang ada pelanggaran ya harus ada sanksi.
Kalau memang apa tuh jelas ya aturannya seperti itu kan, aturannya masih belum berubah gitu.
Jadi ini kalau dibiarkan terus-menerus ya seperti.
Apa tuh menunjukkan.
Pelanggaran yang di depan mata gitu yang.
Membiarkan pelanggaran yang vulgar gitu ya.
Iya, jadi kayak banalisasi pelanggaran sebenarnya, jadi banal gitu.
Oke baik, berarti adanya audit independen diharapkan bisa dilakukan untuk bisa sama sama mencapai transparansi.
Vaksin ini sudah masuk berapa, kemudian yang sudah disuntikan berapa, kepada siapa saja.
Dan apakah tepat sasaran atau tidak.
Mas Aik, terakhir.
Pemerintah juga menyatakan wacana untuk adanya vaksin berbayar.
Ini rencananya adalah di tahun depan.
Jadi dipersilakan untuk kemudian mendapatkan vaksin dengan membayar sendiri gitu secara mandiri.
Bagaimana pandangan tim Lapor COVID terkait dengan wacana ini?
Ya, kalau menurut kami, ya beberapa vaksin kan sebenarnya memang ada vaksin yang berbayar ya.
Vaksin influenza dan yang lain-lain.
Tetapi selama masih terjadi pandemi ya.
Pandemi, status pandemi ini belum dicabut.
Yang artinya ada kegawat daruratan penyakit yang harus diatasi gitu ya.
Dan selama masyarakat belum mendapatkan seluruhnya cakupan vaksin mereka ya.
Misalnya vaksin jatah vaksin 1 dan 2 mereka belum didapatkan.
Saya pikir belum saatnya untuk bicara mengenai vaksin berbayar gitu.
Kalau target vaksinasi tadi masyarakat tadi sudah dapat semuanya.
Dan status pandeminya sudah dicabut misalnya, berubah menjadi epidemi misalnya.
Mungkin kita sudah bisa gitu ya mendiskusikan mengenai vaksin.
Kalau orang mau booster misalnya atau mau menambahkan lagi.
Jadi tunggu dulu deh sekarang ini. Kalau sekarang kalau menurut kami.
Prioritaskan dulu distribusi vaksin untuk masyarakat yang membutuhkan gitu.
Banyak sekali nih laporan masuk ke kami.
Kasian sekali mereka harus mencari vaksin antri dari jam 4 pagi.
Dan belum mendapatkannya karena vaksinnya habis jatahnya di situ dan seterusnya.
Bahkan juga kemarin kami dapat laporan dari teman-teman di Aliansi Masyarakat Adat Nusantara misalnya.
Yang menyampaikan bahwa banyak sekali masyarakat adat ini yang bahkan harus mencari vaksin keluar daerahnya.
Dengan ongkos sendiri, dan itu pun belum tentu dapat gitu.
Nah, ini menurut kami butuh kepekaan dan rasa mengetuk rasa keadilan juga gitu.
Dan tolong deh prioritaskan keselamatan masyarakat karena tidak ada yang seharusnya diistimewakan di sini gitu.
Setiap rakyat adalah sama gitu.
Setiap rakyat adalah sama dan keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia harus ditunjukkan.
Dari bagaimana kemudian distribusi vaksin ini dilakukan di Indonesia.
Karena tidak ada satu nyawa yang lebih penting dari nyawa lainnya ya.
Terima kasih banyak Mas Ahmad Arief.
Yang merupakan koinisiator dari Lapor COVID-19 sudah bergabung bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Connected.
Terima kasih, selamat malam.